Bandung dikenal sebagai kota tujuan wisata yang menjadi incaran banyak wisatawan dari berbagai daerah.
Selain udaranya yang sejuk, Bandung menyuguhkan wisata yang unik.
Seperti Stone Garden dan Gua Pawon yang ada di Cipatat, Kabupaten Bandung Barat.
Kawasan ini rencananya akan dicanangkan sebagai Geopark Nasional dan UNESCO Global Geopark.
Stone Garden atau Taman Batu terletak di Kampung Girimulya, Desa Gunung Masigit,
Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat.
Menurut kelompok riset Cekungan Bandung, kawasan Stone Garden dulunya adalah kawasan karst.
Yang diperkirakan sekitar 20-30 juta tahun silam merupakan lautan dangkal.
Sejak 2014, kawasan ini dikelola oleh masyarakat sekitar sebagai kawasan wisata bebatuan unik alami.
Melalui kelompok kesadar wisata atau Pokdarwis.
Bahkan tak sedikit masyarakat yang dulunya berprofesi sebagai penambang, kini beralih mengelola objek wisata.
Awalnya kita berpikir kita memudahkan para peneliti mengadakan penelitian di sini.
Karena kita beberapa akademisi kita ngobrol, ini pelihara aja.
Akhirnya kita mencoba, yang penting memudahkan mereka.
Ternyata dengan ada 1, 2, 3 yang datang ke sini itu menambah semangat bapak-bapak di sini.
Udah kita jadikan aja wisata.
Waktu itu kita nggak berpikir berapa tiket masuk.
Nah, ternyata kita uji coba sampai akhir Desember kita udah mencapai 9.000 pengunjung.
Nah, jadi itu tambah semangat.
Nah, mulai 2015 kita menghadap Ibu Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Bandung Barat.
Nah, Ibu Gubernur mencanangkan, udah aja kita buat wisata.
Batu-batu di Stone Garden berbeda dengan batu-batu letusan gunung api.
Di sini lebih ke batu gamping dan koral, juga fosil purba.
Keragaman batu-batu inilah yang membuat Stone Garden unik dibandingkan tempat wisata lain.
Setiap harinya, kawasan ini selalu ramai didatangi wisatawan.
Sepanjang 2018, tercatat sudah ada sekitar 120 ribu pengunjung, baik lokal maupun mancanegara.
Kebanyakan dari mereka memilih Stone Garden sebagai tujuan wisata.
Karena keindahan batuan alami dan Gunung Masigit yang berdiri kokoh di depan mata.
Sehingga cocok untuk digunakan bersuah foto.
Lihat dari revisi teman, katanya Stone Garden emang bagus banget.
Terus pemandangannya juga emang buat adem.
Kebetulan saya dari Lembang ya, penasaran juga.
Kata teman-teman di sini view-view buat foto sih bagus-bagus.
Batu-batu di sini merupakan artefak sejarah purba.
Pengunjung dilarang membawa pulang, memukul atau mencoret-coret bebatuan.
Yang menarik di Stone Garden adalah pengunjung bisa dengan leluasa melihat kera ekor panjang yang banyak berkeliaran.
Kawasan ini dibagi menjadi tiga zona, di mana masing-masing zona diawasi oleh petugas.
Kawasan lainnya yang juga dicanangkan sebagai Geopark Nasional yakni Guha Pawon, tak jauh dari Stone Garden.
Guha adalah bahasa Sunda yang berarti gua dan pawon berarti dapur.
Merupakan sebuah gua alami dan situs purbakala.
Gua Pawon menurut penelitian merupakan rumah dari manusia prasejarah berjenis Homo sapiens.
Terbukti banyak ditemukan perkakas dan berbagai peninggalan.
Ada beberapa ruangan di dalam Guha Pawon.
Di ruangan yang lebih terbuka, terlihat replika tulang manusia purba yang sedang meringkuk.
Pengelola tak keberatan jika nantinya Guha Pawon dijadikan sebagai geopark nasional.
Rencana Stone Garden dan Guha Pawon menjadi Geopark Nasional sudah dituangkan dalam nota kesepahaman antara Pemkab Bandung Barat dan pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Di dalamnya berisi kesepakatan untuk mengembangkan dan melestarikan
Wisata Kabupaten Bandung Barat ini.
Zayul Kak, Kabupaten Bandung Barat.